Soal bansos, saudara, juga menjadi debat hangat dalam rapat kerja dengan Komisi 8 kemarin.
Sejumlah anggota DPR mencecar Mensos Tri Rismaharini soal banyaknya bansos yang dikucurkan menjelang pemilu.
Menteri Sosial Tri Rismaharini menepis tudingan bansos yang dikucurkan pemerintah untuk kepentingan politik jelang pemilu 2024.
Risma menyebut Kemensos mendapat anggaran program perlindungan sosial sebesar 497 triliun Itulah karena kesemrawutan data kita. Rekomendasi BPK itu hasil
Untuk tahun anggaran 2024, anggarannya mencapai Rp78 triliun.
Risma menegaskan ia tidak ikut campur dengan bansos di luar itu. Mungkin sampai nanti mereka misalkan tiap
Bantuan sosial yang mengalir itu yang kami lihat, saya soalnya langsung juga ke banyak titik, tidak ke beberapa, ke banyak titik.
Ada beras macam-macam bergulir, saya nggak tahu tulisannya apa, tapi orang taunya itu bansos.
Bansos taunya ya dari Kemensos.
Itu mengalir semua, tiada henti.
Menjelang coblosan 14 Februari.
Nah, kami membutuhkan ini untuk Perlindungan program perlindungan sosial pemerintah itu ada 497 triliun.
Di Kemensos itu tahun ini 2024 78 triliun.
Kenapa ya saya ngurus ini aja mumet gitu kan Pak.